Dan untuk pihak informasi lebih lanjut menurut juru bicara KPK akan diupdate dalam konferensi pers mendatang.
Baik, terima kasih.
Rati Aulia yang melaporkan langsung dari gedung KPK Jakarta.